Setelah melakukan soft launching beberapa pekan yang lalu,
Akhirnya hari ini Bank Indonesia meresmikan kantor perwakilan wilayah DKI Jakarta.
Peresmian ini menjadi unik karena dibuka bertepatan langsung dengan hari ulang tahun DKI Jakarta yang ke-400.
Peresmian kantor perwakilan Bank Indonesia di DKI Jakarta hari ini dihadiri langsung oleh jajaran Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Serta jajaran pejabat pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Saat tiba di kantor yang terletak di Jalan IR Juanda, Jakarta Pusat tersebut,
Gubernur Bank Indonesia dan Gubernur DKI Jakarta langsung disambut oleh lagu-lagu dan tarian khas Betawi.
Usai meresmikan kantor perwakilan, Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo sekaligus melantik Kepala Perwakilan DKI Jakarta pertama, Doni Juwono.
Bahwa saya Akan setia. akan setia.
Terhadap negara, konstitusi, dan undang-undang yang berlaku.
Dan undang-undang yang berlaku.
Sebagai mitra kerja pemerintah daerah setempat yang baru, beberapa program kerja pun telah disiapkan.
Seperti misalnya pengelolaan inflasi daerah, pelaksanaan survei ekonomi dan keuangan,
Serta membantu Pemprov DKI Jakarta dalam menciptakan masyarakat Jakarta yang modern, kreatif,
Dalam pandangan kami, setiap provinsi di Indonesia perlu mempersiapkan diri untuk mewadahi pengembangan kapasitas industri.
Dan prasarana pendukungnya sebagai bagian dari reformasi struktural di sektor riil, termasuk Provinsi DKI Jakarta.
Sejalan dengan itu, program pengendalian inflasi di daerah melalui forum TPID perlu mulai didorong.
Untuk mengatasi berbagai permasalahan struktural penyebab inflasi di daerah. Secara
Umum langkah-langkah pengendalian inflasi di daerah diarahkan pada tercapainya 4K.
Yaitu ketersediaan pasokan, keterjangkauan harga, kelancaran distribusi, dan komunikasi yang efektif.
Untuk mengarahkan ekspektasi inflasi. Bapak Ibu yang kami hormati, selain akan melakukan pendalaman
Analisis, kajian, dan riset terhadap ekonomi Provinsi DKI Jakarta, kehadiran Bank Indonesia di Provinsi Jakarta.
Adalah untuk bersinergi dengan pemerintah daerah dalam mengakselerasi reformasi struktural.
Kami akan menjadi mitra strategis bagi pemerintah daerah untuk mengembangkan perekonomian DKI Jakarta.
Termasuk dalam pengendalian inflasi dan perumusan kebijakan ekonomi daerah.
BI adanya perwakilan di Jakarta, kami betul-betul ingin mempunyai data siapa yang belanja.
Nah, kita tidak ingin Jakarta pintar cari uang nggak ada guna kalau dimakan inflasi.
Nah, kita harapkan, kami sangat terima kasih sekali lagi dan berharap banyak untuk perwakilan BI di DKI.
Makanya Pak Agus dan jajarannya saya sampaikan.
Orang tanya sama saya lebih gampang mana jadi bupati di Belitung Timur apa jadi gubernur di DKI?
Karena di DKI saya nggak perlu latihan otak saya, Pak.
Yang pintar banyak, suruh BI aja kaji, analisa semua.
Saya harap dalam penyusunan APBD DKI, BI kantor perwakilan wilayah DKI harus kita libatkan.
Supaya kita tahu persis dengan analisa Bapak.
Kami tidak ingin setiap sen yang kami belanjakan itu tidak memberikan efek.
Sekali lagi selamat untuk Bank Indonesia yang telah banyak membantu kami.
Dan tentu kita harapkan kerjasama ini akan membuahkan hasil Jakarta bisa menahan inflasi.
Bisa menjadi sebuah efek pertumbuhan ekonomi.